Semoga Kang Amin sukses jadi tukang ojek pengkolan rawa bebek.
Kok lu malah bersyukur dia ikut musik di sini?
Pur, kamu gak suka Kang Amin ikutan ngojek?
Ya iyalah, gara-gara dia penumpang kita jadi berkurang.
Pur, kata bapak saya, jodoh, rejeki itu udah ada yang ngatur.
Kamu nggak percaya ya?
Mas Pur, Mas Pur, Mas Pur.
Bunga, gue kaget tau.
Bang, bang, sepatu cuci apa?
Kalau nih sepatu dicuci, terus abang pakai apaan?
Orang sepatu ini doang.
Bang, Amin kok belum datang-datang ya?
Udah disiapin, ada di kantor.
Ini tinggal dibawa doang.
Ya.
Ih, enggak, siapa yang cemburu?
Bilang aja kalau cemburu.
Bang Acong.
Sukanya kue.
Giginya ompong. Bang.
Bang Acong di Uber Pocong.
Kamu masih marah gara-gara aku kagetin ya?
Nah, itu dia kopinya dateng.
Ini Be kopinya.
Ndin jalan dulu ya.
Iya. Wah, nanti dulu.
Itu kan bekalnya belum dibawa.
Din, jangan lupa lo.
Kalau ngelayanin pembeli, lu jangan cemberut.
Oh, itu juga.
Senyumnya kayak gini nih, Be.
Kalau lu senyum kayak gitu yang beli juga males.
Nih, bekalnya buat Papa.
Mah, nggak ada gambar lain.
Oh, ada gambar benten.
Sudah sampai, Bu.
Ini Mas Pur, makasih.
Lama banget lu.
Jaket lu.
Dikasih pinjam sama Teh Ani.
Ojak tiap hari bawa bekal.
Mbak, mau beli bubur ya?
Saya mau beli bubur ayam di sono aja.
Gara-gara dia penumpang kita jadi berkurang. Pur.
Nggak percaya ya?
Potati, tunggu.
Gimana Bang Ojak kerjanya?
Pasti betah dong.
Potati tunggu.
Surti pamit ya. Iya.
Lu mau ke mana?
Kan mau ke rumah Mbak Tati.
Mau bantuin bikin kue. Piye?
Duduk dulu dah.
Biar Bang Ojak tidak tergoda sama perempuan lain.
Potati sesekali harus ngasih kejutan.
Buat Bang Ojak.
Bang Ojak dikagetin gitu.
Potati ngasih kemeja baru sama sepatu baru.
Biar Bang Ojak tambah semangat kerjanya.
Tapi Bang Ojak udah semangat kok kerjanya, Bu Nur.
Biar tambah semangat lagi kerjanya.
Kalau gua boleh ngasih tahu.
Lu jangan cuma rajin aja.
Lu juga kudu belajar cara bikin kuenya.
Cara daganginnya sama si Tati.
Lu ngapain masih di sini?
Babe udah selesai.
Tak kirain belum.
Kalau gitu Surti pamit ya, Be.